Dan kita akan kembali mengupdate informasi terkini terkait dengan temuan mayat dalam karung yang diduga merupakan korban mutilasi.
Pencari ikan di Jombang menemukan karung berisi potongan tubuh manusia di Sungai Desa Japanan, Kecamatan Mojowarno pada Jumat malam lalu.
Dan Polres Jombang mengungkapkan bahwa korban ini berjenis kelamin perempuan.
Langsung saja kita sudah terhubung dengan Junaidi Catur Wicaksono yang merupakan Kepala Desa Japanan.
Selamat malam, Pak.
Baik, sebelum kita memulai kemudian menggali lebih dalam hasil investigasi yang sudah mungkin dilakukan juga oleh kepolisian.
Kronologis penemuan yang pertama kali ditemukan oleh para nelayan yang ada di sana ini sebenarnya seperti apa, Pak?
Oh iya, itu yang menemukan itu warga saya pada saat nyari ikan.
Nah, itu didekati kok ada bungkusan karung.
Dilihat mendekat kok ada kelihatan kakinya.
Akhirnya beliaunya pulang.
Terus ngajak teman-teman untuk memastikan apakah itu mayat manusia atau mayatnya hewan.
Habis itu sudah kelihatan kakinya sudah jelas kalau itu mayat wanita, mayat manusia.
Akhirnya saya di.
Dipanggil ke rumah untuk menyaksikan.
Kejadiannya itu berarti pertama kali ditemukan pada Jumat malam begitu ya Pak?
Jumat malam jam 9.
Jam 9 malam ditemukan oleh nelayan.
Bisa digambarkan kepada kami lokasinya itu tepatnya di mana, Pak?
Tepatnya di sungai kecil di pinggir jalan raya itu di.
Di Dusun Japanan.
RT 6.
Dan pada waktu itu terus saya datang dan memastikan benar-benar itu jenazah manusia.
Akhirnya saya menghubungi pihak polsek terkait yang ada di Kecamatan Mojowarno itu.
Kita tahu bahwa informasi atau visual visual gambar gambar yang beredar ini posisinya juga dekat dengan seperti jembatan.
Saat ditemukan posisi dari dua karung ini apakah kemudian berdekatan?
Dan tepat di bawah jembatan seperti tersangkut atau sengaja dipinggirkan begitu, Pak?
Jadi memang posisinya seperti itu, memang di pinggir dan dekat dengan jembatan yang masuk arah ke perumahan.
Dan karungnya, dua karung itu berdekatan.
Berdekatan, memang berdekatan dua karung itu.
Oke, itu artinya tanpa kepala ya.
Jadi potongan tubuhnya yang satu berisi apa dan satu karung lainnya berisi apa tuh Pak saat itu?
Ya, pada saat Ditemukan, pada saat diangkat itu baru tahu kalau itu tanpa kepala. Penemuan.
Tadi yang satu karung itu mulai leher nggak ada itu sampai bawah kaki, dan yang satu karungnya itu dua tangan.
Saat ditemukan dan juga kemudian di.
Diamankan begitu ya oleh pihak kepolisian dan juga warga sekitar.
Kondisinya memang informasi dari pihak kepolisian ini diduga sudah berapa lama itu, Pak?
Mayat tersebut tergeletak di sana?
Apakah sudah kemudian menimbulkan bau?
Kurang lebih 5 hari.
Kita tahu bersama bahwa di sekitar pinggir sungai tersebut dan juga di sekitar jembatan ini.
Juga ada CCTV yang mengarah ke sana.
Apakah kemudian dari rekaman CCTV ini kemudian bisa tergambar peristiwa terjadinya hingga ditemukannya mayat dalam dua karung terpisah?
Nah, ini masih dipelajari, masih didalami sama teman-teman dari kepolisian sampai sekarang.
Tadi saya juga ngawal untuk membantu menyisir yang punya CCTV.
Sampai sekarang masih posisi di sini teman-teman dari Polda, dari Resmob Jombang.
Ini saling berkoordinasi.
Jadi ini mohon maaf tadi memang agak telat karena saya baru pulang ini tadi.
Diajak keliling tadi.
Oke, mencari ya Pak, berarti untuk potongan kepalanya ada di mana
Untuk juga mencari potongan untuk mencari pelaku juga apa yang.
Berarti artinya CCTV-nya ini aktif dan di dalam CCTV tersedia visual ketika kemudian pelaku menaruh dua kantong atau karung tersebut, Pak?
Nah itu kalau itu masih dipelajari, belum tahu.
Makanya ini tadi kalau CCTV-nya aktif, tadi masih dipelajarin semua rekordernya sudah dibawa ke Polres Jombang, masih dipelajari, Mbak.
Tapi artinya tergambar atau
Tidaknya itu masih dipelajari atau masih dirahasiakan?
Tadi ini tadi menyisir lagi, mungkin ada lagi yang punya CCTV terutama di Desa Japanan ini untuk dimintai videonya itu.
Sejauh ini berarti Pak Kades juga sudah dimintai keterangan oleh pihak kepolisian begitu?
Sudah sejak kejadian sudah dimintai keterangan.
Ada berapa, Pak, total warga yang sudah menjadi saksi?
Yang jadi saksi sementara Pak Sunawan itu yang sebagai pencari ikan itu, terus sama saya sementara.
Pak, secara umum gambarkan kepada kami, apakah kemudian memang jalur ditemukannya dua karung ini menjadi lokasi yang sehari-hari menjadi tempat lalu lalang warga?
Atau mungkin tergolong sebagai lokasi yang jarang dilalui atau sepi, Pak, sebenarnya?
Oh ya dilalui, karena ini jalurnya jalur utama, jalan raya utama, jadi nggak sepi.
Memang jalur utama, Mbak.
Jadi ya nggak sepi sebenarnya.
Kalau siang juga malah rame kan.
Orang orang waktu itu diduga sampah gitu aja.
Setelah kemudian menimbulkan bau baru kemudian dicek begitu ya Pak?
Karena nggak bau.
Jadi belum menimbulkan bau.
Baru bau itu baru setelah diangkat itu baru bau.
Berarti dugaan sementara, apakah kemudian mayat ini memang ditinggal di sana atau mungkin terbawa arus sungainya, Pak?
Kalau kita lihat sepertinya tidak deras soalnya arusnya.
Kalau gambarannya ya memang dibuang di situ.
Jadi kuncinya ada pada CCTV yang ada di sana sebenarnya ya untuk mengetahui bagaimana kemudian prosesnya.
Iya, nanti semoga CCTV itu menjadi barang bukti yang bisa menjadi temuan.
Berarti fokus pencarian antara pihak polisi dan juga relawan termasuk di antara pihak desa sejauh ini apa, Pak?
Terkait dengan kasus ini?
Mohon diulang pertanyaannya.
Fokus pencariannya selain berupaya untuk mencari kepala, apakah juga berfokus untuk mencari terduga pelaku?
Mencari potongan kepalanya juga untuk mencari pelakunya.
Hasil DNA menyebutkan kalau dari pihak kepolisian perempuan ya Pak ya?
Terkait dengan hal ini, sudah diketahui bahwa memang mayatnya ini tanpa identitas.
Tapi di sisi lain sudah diketahui bahwa jenis kelaminnya dari hasil identifikasi adalah perempuan.
Sejauh ini apakah mungkin sudah ada keluarga atau warga yang melaporkan?
Anggota keluarganya yang hilang kepada Pak Kades?
Sementara untuk warga saya belum ada.
Juga kemarin sudah saya share di teman-teman kepala desa juga belum ada.
Belum ada laporan.
Terkait ciri ciri atau anggota tubuhnya ini, apakah ada ciri ciri khusus, Pak?
Ini sementara yang dapat info dari teman-teman kepolisian.
Ciri-cirinya itu kulitnya sawo matang.
Panjangnya, tingginya kurang lebih 100.
Terus usia di atas 25 ke atas.
Kita masih akan tunggu perkembangannya seperti apa, termasuk di antaranya progres nanti penemuan dari mayat kepala dari mayatnya.
Termasuk hasil dari CCTV ya yang diharapkan ini bisa mengungkap kejadian tersebut, termasuk di antaranya pelaku yang melakukan aksinya.
Terima kasih banyak Pak Kades sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda.